Gelaran pesta olahraga terakbar di Asia, yaitu Asian Games 2018, baru saja usai berlangsung.
Namun pesta olahraga masih berlanjut di gelaran Asian Para Games yang akan dilaksanakan pada 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Asian Para Games merupakan ajang olahraga di tingkat Asia khusus untuk atlet penyandang disabilitas.
Event ini dilaksanakan setelah Asian Games.
Indonesia adalah juara umum Asian Para Games 2017 lalu dengan perolehan 126 medali emas.
Tahun ini Menpora optimistis atlet Indonesia bisa mengulang kesuksesan tahun lalu.
Tahun ini adalah edisi ketiga penyelenggaraan Asian Para Games.
Tema yang diusung adalah Inspiring Spirit and Energy of Asia.
Tentu kita juga sudah menyiapkan beberapa tahun yang lalu.
Tinggal bagaimana nanti ada sinkronisasi alat-alat maupun properti yang lain yang kemarin dipergunakan di Asian Games untuk dipergunakan di Asian Para Games.
Yang kedua, kita harus mempromosikan sesegera mungkin agar masyarakat yang belum move on ini bisa lebih punya harapan lagi untuk bisa mendukung atlet kita di Asian Para Games nanti.
Karena di Asian Para Games tentu ada sesuatu yang berbeda.
Ada sentuhan-sentuhan kemanusiaannya, persahabatan yang lebih kental lagi. Dan